Usai menghadiri KTT luar biasa OKI di Istanbul, Turki, Presiden Joko Widodo bertolak kembali ke tanah air.
Saat berpidato di hadapan perwakilan negara anggota OKI, Presiden kembali menegaskan komitmen Indonesia untuk menolak klaim sepihak Amerika Serikat terhadap Yerusalem.
Tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta Kamis siang dengan menggunakan pesawat kepresidenan.
Presiden Jokowi menyebut dirinya telah menyampaikan sejumlah usulan di hadapan negara anggota OKI terkait Yerusalem.
Dalam pernyataannya, Presiden Jokowi meminta semua negara anggota OKI untuk bersatu dan mengesampingkan segala perbedaan untuk membela negara Palestina.
Selain itu, Presiden juga menilai keputusan sepihak Presiden Donald Trump telah melanggar berbagai resolusi Dewan Keamanan PBB terkait Palestina.
OKI harus secara tegas menolak pengakuan unilateral.
Tersebut.
Dan two-state solution adalah satu-satunya solusi dengan Yerusalem Timur sebagai ibu kota Palestina.
Yang kedua, kita mengajak semua negara yang memiliki kedutaan di Tel Aviv untuk tidak mengikuti keputusan Amerika Serikat memindahkan kedutaan mereka ke Yerusalem.
Yang ketiga, negara OKI dapat menjadi motor untuk menggerakkan dukungan.
Negara yang belum mengakui kemerdekaan Palestina untuk segera melakukan.
Yang keempat, bagi negara anggota OKI yang memiliki hubungan dengan Israel agar mengambil langkah-langkah diplomatik.
Termasuk kemungkinan meninjau kembali hubungan dengan Israel sesuai dengan berbagai resolusi OKI.
Yang kelima, anggota OKI harus mengambil langkah bersama meningkatkan bantuan kemanusiaan.
Peningkatan kapasitas dan kerjasama ekonomi kepada Palestina.
Yang keenam, OKI harus mampu menjadi motor bagi gerakan di berbagai forum internasional dan multilateral.
Di Majelis Umum PBB, OKI harus memotori dikeluarkannya resolusi menolak keputusan Amerika Serikat.
Di Dewan Keamanan PBB, negara OKI juga harus dapat memastikan adanya pertemuan open debate.
Mengenai situasi di Palestina.